Ya, volume kendaraan yang melalui sejumlah titik di jalur pantai utara Pulau Jawa mulai meningkat di H-7 Lebaran.
Seperti apa kondisi pada sore hari ini, kita akan langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Marsha Anastasia di Indramayu saat ini.
Marsha, tampaknya masih sepi dari pantauan yang saya lihat di belakang Anda.
Tapi apakah memang ini sesuai dengan prediksi bahwa memang H-7 ini masih sepi untuk wilayah Pantura, tepatnya di Indramayu, Marsha?
Ya Reinhardt, seminggu menjelang Hari Raya Idul Fitri, pantauan arus lalu lintas di sepanjang jalur Pantura ini masih terlihat cukup sepi.
Dan saya tidak melihat adanya kemacetan sama sekali dan memang jalanan masih didominasi oleh kendaraan berukuran besar seperti truk ataupun bis.
Namun memang diperkirakan puncak arus mudik terjadi pada tanggal 21 malam hingga tanggal 22 atau sekitar 3 hari menjelang hari raya Lebaran.
Dan menurut Kasat Lantas Polres Indramayu, AKP Asep Nugroho, beliau mengatakan nantinya memang akan ada beberapa tempat yang dijadikan rest area.
Namun ada satu rest area utama di Jembatan Timbang, Kecamatan Losarang, Kabupaten Indramayu.
Nah, tempat tersebut memang diberikan oleh pemerintah Kabupaten Indramayu kepada para pemudik yang melewati jalur Pantura ini.
Dan di dalam rest area tersebut nantinya akan ada beberapa fasilitas yang diberikan secara cuma-cuma, termasuk pengobatan gratis, lalu juga ada wifi gratis dan pembagian makanan secara gratis maupun juga tempat istirahat sejenak.
Namun disayangkan sampai saat ini saya belum melihat adanya tempat untuk ibu menyusui maupun anak-anak.
Namun tak ada salahnya bagi Anda untuk mampir sejenak di rest area tersebut jika memang sudah merasa lelah di tengah jalan.
Dan selain itu juga Reinhardt, para pemudik harus berhati-hati.
Dan mengurangi laju kendaraannya jika melewati jembatan Sewo, karena di sana ada sekelompok orang yang meminta-minta begitu dengan menggunakan sapu untuk mengambil koin.
Karena mereka sering kali mengambil uang hingga ke bahu jalan, sehingga para pemudik harus sedikit berhati-hati dan mengurangi laju kendaraannya.
Selain itu juga perlu menjadi perhatian, Reinhardt, akan adanya kurangnya pencahayaan di sepanjang arus Pantura ini.
Dan hal ini memang seharusnya menjadi perhatian bagi baik dari Kapolres Indramayu maupun Dinas Perhubungan Kabupaten Indramayu untuk segera mencari solusi dan antisipasinya agar hal tersebut dapat segera diselesaikan menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Sehingga untuk sementara dihimbau untuk kepada para pemudik agar tidak hanya melakukan perjalanan di malam hari saja, namun ada baiknya melakukan perjalanan setelah sholat Jumat.
Maksud saya setelah.
Sholat subuh maupun di dini hari untuk mengatasi adanya hal-hal yang tidak diinginkan.
Baik, Marsha, terakhir.
Ada berapa kemudian titik-titik macet atau di mana saja di sepanjang jalur Pantura ini?
Dan apa yang antisipasi oleh pihak kepolisian ataupun lalu lintas, Polantas di sana untuk kemudian bisa mengurai nantinya ketika sudah mulai padat ada arus kendaraan yang melewati Indramayu misalnya?
Ya, Reinhardt, memang ada beberapa titik kemacetan.
Yang tadi juga diinfokan oleh Kapolres Indramayu AKBP Arief.
AKBP Arief, beliau menyatakan ada 3 titik utama yang menjadi potensi tingkat kemacetan tinggi di 3 pasar tumpah.
Yaitu Pasar Eretan, Pasar Parean, dan Pasar Patrol.
Dan walaupun memang ketiga pasar tumpah tersebut nantinya dilarang untuk beroperasi pada hari Lebaran.
Karena memang hal ini dikarenakan adanya cuti bersama yang menambah satu hari cuti bersama menurut surat keputusan Presiden nomor 18 tahun 2017 tentang cuti bersama.
Dan memang untuk sementara solusi dari
pihak kepolisian adalah dengan adanya bangunan tolo-tolo atau bangunan kecil yang memang ditaruh di tengah jalan agar lebih mudah membuka dan menutup jalan.
Walaupun hal tersebut, saya masih belum tahu apakah hal tersebut dapat mengantisipasi kemacetan.
Namun untuk sementara hal tersebutlah yang dilakukan oleh pihak kepolisian. Reinhardt.
Baik, terima kasih Marsha Anastasia.
Langsung dari Indramayu di Jawa Barat.